Hari kelima vaksinasi COVID-19 bagi para lansia.
Kembali digelar di Puskesmas Kecamatan Sawah Besar, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Sebelum menjalani vaksinasi, para lansia terlebih dahulu mengisi data diri.
Hingga pemeriksaan kesehatan atau screening.
Dalam pemeriksaan kesehatan tersebut, sejumlah lansia yang memiliki penyakit penyerta.
Serta tensi darah yang tinggi terpaksa tertunda menjalani vaksinasi.
Mereka diminta untuk kembali ke rumah sambil menunggu kondisinya kembali sehat.
Sementara sejumlah lansia yang dalam kondisi sehat tetap menjalani vaksinasi COVID-19.
Salah seorang lansia mengaku tak merasakan efek samping apa pun setelah menerima vaksin.
Ia berharap vaksinasi dapat membuat dirinya lebih kebal dari ancaman bahaya virus COVID-19.
Usianya berapa? Oh, 77. Nggak ada rasa apa-apa, cuman ya bekas injeksi anak. Bekas injection ya. Merasa aman nggak Pak Nurdin setelah divaksin ini? Oh, biasanya ya mesti lebih aman. Kita terhindar lah, seenggaknya lebih.
Sementara itu, Kepala Puskesmas Kecamatan Sawah Besar Lucy Widyastuti mengungkapkan,
Di hari kelima pelaksanaan vaksinasi, pihaknya telah berhasil memvaksin sebanyak 266 orang lansia.
Lucy juga tak menampik bahwa pelaksanaan vaksinasi terhadap lansia.
Sempat mengalami kendala seperti banyaknya lansia yang memiliki penyakit penyerta atau komorbid.
Ya, sampai dengan hari kelima ini kami sudah memvaksin sekitar 260.
6 lansia. Kendalanya adalah memang kalau beda dengan kelompok yang terdahulu ya, yang tenaga kesehatan pada lansia ini.
Memang banyak yang memiliki komorbid.
Pelaksanaan vaksinasi ini memang untuk minggu pertama ini kami baru mentargetkan sekitar 60 lansia per hari karena memang.
Pada pekan depan, pihak Puskesmas Kecamatan Sawah Besar.
Menyebut akan meningkatkan jumlah lansia yang akan divaksin setiap harinya.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.